Inisiatif mama kan?
Akang gak pernah bergerak.
Yang bikin Akang tambah sedih.
Akang malu sama diri Akang.
Malah kagum sama Akang.
Akang ngomongnya kok jadi ngelantur kayak gitu.
Lu ke mana aja?
Lama gak ke sini.
Ayo duduk. Makasih, Ce.
Sengaja Tina teh datang ke sini.
Si Rahmatnya udah punya anak?
Lu bisnis jualan bayi?
Bukan, Ece, bukan.
Tina teh mau ngasih tahu.
Kok lu ikut terlibat urusan kayak gini?
Lo bisnis penyewaan biang.
Makanya dengerin dulu.
Bukan bisnis biang.
Tina juga gak mau atuh Ece bisnis kayak begituan mah.
Di kampung Tina teh ada ibu yang jago buat ramuan.
Namanya teh Maipah.
Ada orang yang udah nikah 6 tahun.
Belum punya anak.
Setelah minum ramuan itu teh.
Dia teh jago pisan.
Sampai masuk berita online bulan kemarin.
Lu gak main-main kan?
Coba aja kalau Oce nggak percaya mah.

Ini teh sendal rematik yang waktu dulu Ece cari.
Murah kok, Ce.
Lu mah ujung-ujungnya jualan juga.
ini teh bisa dicucil enam kali
bu aminah gak mau nyari
Nggak boleh stres.
Gak boleh terlalu capek.
Pola makan harus dijaga.
Mengenai pembicaraan kita dulu.
Karena kehamilannya kembar.
Bar.
Saya tidak berani mengambil risiko.
Bye.
saya tidak berani mengambil resiko
Sesarnya dua kali, Dok.
Kan anaknya kembar. Cuma.
Sekali, Pak.
Itu kurang geser ke sana tuh.
Bang, ada kiriman 50 BC dari Pak Haji.
Mau taruh di mana?
Wah, bagus tuh, langsung lo bawa masuk.
Taruh pojokan sono, ya.
Sip, sini, sip, sini.
Separuh taruh di luar, pojokan sonono.
Separuh lagi bawa masuk.
Gue bikin sepi tuh.
Aku mau minta tolong kerjain tugas.
Aduh, gue gak punya.
Coba kamu tanya Putri deh.
Ya udah, makasih ya. Oh ya.
Lu nya nggak ada.
Karena kemarin gue ngebatalin janji kita.
Aku habis dari kantin kok. Nih, beli minum.
Kamu sih ditunggu-tunggu gak datang-datang.
Nat, gue itu udah OTW.
Ada urusan keluarga.
Jangan marah ya.
Iya, gak apa-apa, santai aja.
Lagian janjiannya di kampus.
Janjian sama kamu atau enggak kan?
Aku tetap ke kampus.
jadi lo gak ada waktu kubikin ya
Khusus buat nungguin gua.
Ya nyediain waktu khusus lah.
Aku sediain deh waktu khusus.
Waktu khusus pas di kantin aja.
Itu mah bukan waktu khusus.
Waktu sisa khusus.
Bisa.
Akang kenapa sih ngelamun aja?
Mikirin si kembar.
Kalau Akang ngelamun begitu.
Minang jadi takut loh, Kang.
Akang malu aja.
Kenapa mesti malu?
Banyak kok orang yang anaknya kembar.
Bukan malu punya anak kembar, mah.
Setiap ada masalah ekonomi.
Selalu mama yang cari solusi.
selalu mama yang cari solusi
Emak kan orang tua Akang juga.
Kita tuh gak nyusahin emak loh.
Kang.
Karena emak bisa ngebantu.
Kalau kita nggak minta sama emak.
Terus duitnya emak untuk apa?
Waktu masukin makanan ke minimarket.
Inisiatif mama kan?
Akang gak pernah bergerak.
Yang bikin Akang tambah sedih.
Akang malu sama diri Akang.
Malah kagum sama Akang.
Akang ngomongnya kok jadi ngelantur kayak gini.